Gempa bumi dengan magnitudo 5,1 mengguncang Halmahera Selatan, Maluku Utara, Rabu siang.
Gempa tersebut berlokasi di darat pada 0,57 lintang selatan.
Dan 127,98 bujur timur atau 54 km arah timur Labuha, ibu kota Halmahera Selatan.
Gempa bumi terjadi pada kedalaman 10 km.
Warga tetap beraktivitas seperti biasa meski guncangan gempa terasa kuat.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Ternate memastikan gempa tidak berpotensi tsunami.
Meski begitu, getaran gempa dirasakan hingga ke Kecamatan Bacan Timur, Bacan Timur Tengah, dan Gane Barat.
BMKG mengatakan gempa bumi yang terjadi merupakan gempa bumi dangkal akibat aktivitas sesar lokal.
5,1 berpusat di 0,57 lintang selatan dan 127,98 bujur timur.
Kedalaman 10 kilo.
Geografisnya ini terjadi di wilayah daratan Gane. Nah,
Gempa yang barusan terjadi itu merupakan gempa dengan mekanisme pergerakan mendatar atau strike slip.
Yang disebabkan oleh deformasi dasar batuan di wilayah sesar, seperti itu, di wilayah Gane.
Dan sampai saat ini, berdasarkan laporan yang kami terima,
Itu di wilayah Halmahera Selatan itu dirasakan dengan skala 3 MMI. Belum ada laporan.
Kerusakan, namun kami hanya menerima informasi getaran ini dirasakan dengan nyata untuk warga yang ada di Labuha, kemudian di warga yang dari Bacan Timur Tengah juga merasakannya. Saat ini kami belum menerima laporan dari warga terkait kerusakan atau korban, dan bahkan tidak ada laporan kepanikan warga karena gempa yang tadi.
Yang kami rasakan di jam 12.58 tadi, itu ada yang sebagian warga yang merasakan, ada sebagian yang tidak merasakan.
Oke Pak, berarti BPBD terus memantau, Pak?
Kami terus memantau, kami biasanya seperti kalau terjadi laporan, kalau terjadi gempa seperti ini, kami akan memantau setiap desa-desa yang biasanya terdampak gempa, sehingga laporan-laporan dari desa itulah yang akan kami update setiap saat.